Belakangan Wakil Presiden Jusuf Kalla banyak disorot publik karena secara terbuka.
Kerap melontarkan kritik terkait beberapa kebijakan infrastruktur pemerintahan Jokowi.
JK kembali menjelaskan alasannya mengkritik beberapa proyek infrastruktur pemerintah.
Pak JK juga melakukan otokritik terhadap pemerintah.
Ini yang menurut saya adalah satu uniqueness dari Pak JK.
Pak JK bisa cerita kenapa di satu sisi Pak JK itu menjadi bumper pemerintah yang efektif.
Tapi di sisi lain juga melakukan otokritik.
Ya, tentu saya di sini berada dalam posisi objektif. Ingin objektif.
Pemerintah juga bisa keliru, sehingga kita harus perbaiki.
Soal LRT dan sebagainya, saya bicara ingin meluruskan pikiran-pikiran.
Karena jangan infrastruktur itu yang penting infrastruktur tidak dipikirkan efeknya.
Makin banyak jalan tol, hampir semua daerah itu akan kesulitan, seperti Indramayu dan sebagainya.
Karena ditinggal.
Sehingga beli oleh-oleh, beli apa menjadi berkurang.
Itu sehingga harus kita membuat suatu tindakan yang lain agar itu lebih baik lagi.
Jadi kenapa saya bicara seperti itu?
Untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat bahwa sebenarnya begini.
Karena banyak yang asal sejarah LRT di Palembang itu karena gubernurnya bergembu.
Pokoknya kasih izin dia akan bangun.
Setelah dibangun, dikasih pemerintah untuk bangun.
Alah, jadi pikir waktu itu mungkin gubernurnya bisa bangun.
Ternyata tidak bisa juga terpaksa diambil oleh pemerintah.
Seperti ke Bogor, ngapain bertingkat?
Bertingkat itu berarti membatasi pengeluasan jalan tol.
Kedua, itu kan banyak tanah kosong di sebelahnya.
Bikin di bawah saja.
Daripada LRT yang di atas ke atas itu, elevated itu. Ya itu.
Jadi saya mau meluruskan logika sebenarnya.
Supaya jangan salah sangka nanti pikir kok orang pemerintah kritik pemerintah.
Sebelum dibangun saya sudah jelaskan bahwa jangan ini keluar mahal, ini keluar mahal.
Jadi 3 tahun yang lalu sudah tertulis saya sampaikan kepada menterinya.
Ini keliwat mahal.
Harus Anda evaluasi ulang.
Tapi karena sudah terlanjur rencana.
Sementara itu, kritik JK tentang infrastruktur kerap dijadikan peluru bagi kubu oposisi untuk menyerang Jokowi di masa kampanye Pilpres kali ini.
Seperti dikutip detik.com, kubu Prabowo Sandi mengaitkan isu yang disampaikan Prabowo dengan kritik kepada pemerintah dari pihak internal pemerintahan.
Menurut oposisi, kritikan JK kepada Jokowi menunjukkan ada yang salah dari perencanaan dan kebijakan pemerintah.